Giliran dapat yang serius aja bingung kan lo?
Jadi nanti dedek bayi sama anak lu umurnya kan gak jauh beda.
Ya udah Pak, saya pamit dulu.
Karena dia mau pulang.
Terima kasih sudah datang.
Kami sekarang tahu maksud kedatangannya.
Nanti dibicarakan dulu sama Indra.
Saya juga senang bisa datang ke sini.
Keluarga di sini menanggapinya dengan positif.
Kami juga senang dengan kedatangan Om dan Nadia ke rumah kami.
Ya, Indri juga senang.
Karena dianya cantik banget.
Ternyata Indra anak pemalu ya, Pak?
Pemalu banget, Om.
Indra ini emang pendiam banget.
Dipukul dulu baru bunyi.
Saya pikir Indra malu di rumah saya aja.
Kalau gitu saya permisi.
Terima kasih atas sambutannya.
Saya tunggu kedatangan Pak Rijal dan keluarga di rumah.
Insya Allah, Pak.

Buktinya salam-salaman.
buktinya akur akur aja
buktinya akur akur aja
Apaan?
Buktinya akur-akur aja.
buktinya akur akur aja
buktinya akur akur aja
buktinya akur akur aja
Yuk.
Yuk, bangun.
aduh ada yang asli
aduh bangun ya bangun
Kagak. Gue mau ke warungnya Yaya, mau beli asinan. Siapa? Gue. Siapa yang nanya?
Gimana sih? Tadi katanya mau ngeledekin, abis ini takut. Gue bukannya takut. Gue udah kaget duluan.
Cie cie yang baru dilamar.
Apaan sih lu?
Kamu kan lagi ngisi formulir pendaftaran taksi online. Terusin.
Iya, Pak, ini juga tinggal STNK sama SKCK kok.
Surat keterangan catatan kepolisian.
Surat kelakuan baik maksudnya, Pak.
Kelakuan papa baik.
Maksudnya keterangan dari polisi kalau papa tuh nggak pernah melanggar hukum.
Kan polisinya nggak tahu kelakuan papa.
Gimana dia mau ngasih surat?
Papa kenal sama polisinya nggak?
Polisi yang mana?
Kalau orang pernah masuk penjara atau orang pernah melanggar hukum, catatannya ada di kantor polisi.
Papa pernah masuk penjara?
Besok kita ke kantor polisi, nanti tinggal minta aja sama polisinya surat SKCK.
Berarti sekarang belum bisa daftar.
Ya belum, Pa.
Kan STNK juga belum keluar.
Jadi masih satu bulan lagi gitu?
jangan k raw ternyata
Buat jamaah semua.
Hati-hati jangan kebawa nafsu.
Apalagi untuk kredit barang.
Itu risikonya gede.
Nah sekarang ini gue denger.
Kredit mobil itu berat.
Risikonya gede banget.
Kalau uang mukanya kecil.
Itu waktunya lama banget.
Bisa 5 sampai 6 tahun.
Anak kita udah lulus TK.
Kredit masih nyangkut.
Itu juga kalau cicilannya benar kita bayarnya.
Nah, kalau enggak,
Terima kasih, Bang, atas nasihatnya.
Hebat sampean, Pak Rizal.
Makanya lu kalau ngomong hati-hati. Lu keseringan pengen pisah kamar dari gue sih. Makanya Nadia.
Ngajakin lu nikah sekarang. Kesampean deh lu pisah kamar dari gua. Sembarangan lu kalau ngomong. Siapa
Mau nikah? Gua itu masih kuliah. Nikah? Lu aja suruh nikah. Nggak apa-apa kali nikah sambil kuliah.
Papa Nadia kan tadi bilang kuliahnya cepet lulus gara-gara dia nikah. Lagian gue ikhlas, gue.
Ridho sebagai kakak kalau lu langkain. Berisik lu. Lagian sih lo suka ngombalin cewek. Giliran dapat.
Si Loyo beli mobilnya kontan.